Simpatisan Rizieq Shihab yang akan menggelar aksi demonstrasi.
Di Mapolres Metro Tangerang Kota dihadang polisi.
Di area Balai Kota Tangerang Rabu siang.
Massa dilarang menggelar aksi demonstrasi dan diminta untuk membubarkan diri.
Masa kemudian menggelar aksi di depan kantor MUI Kota Tangerang.
Mereka meminta pembebasan Rizik Syihab.
Dan menuntut pengusutan tuntas atas tewasnya 6 laskar FPI, pengawal Rizieq Shihab.
Tuntutan yang sama juga disuarakan ribuan pendukung Rizieq di Sampang, Madura, Jawa Timur.
Massa yang berasal dari 14 kecamatan menggelar aksi di depan Mapolres Sampang.
Selain meminta Rizieq dibebaskan,
Mereka menuntut proses hukum bagi pelaku penembakan.
Laskar FPI yang tewas.
Sementara itu di Jakarta,
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan telah menerima permohonan.
Pra-peradilan atas penetapan tersangka Muhammad Rizieq Shihab.
Dalam kasus kerumunan yang terjadi di Petamburan.
Setelah mendaftar gugatan pra-peradilan pada Selasa kemarin,
Pengadilan menunjuk Hakim Ahmad Sayuti.
Sebagai hakim ketua dan Agustinus Endro selaku panitera.
Waktu pelaksanaan sidang akan ditentukan hakim.
Dalam kurun waktu 1 sampai 2 pekan ke depan.
Yang mana untuk kuasa hukumnya dari Muhammad Rizik alias.
Habib Muhammad Rizieq Shihab telah mendaftarkan permohonan pra-peradilan.
Tentang sah atau tidaknya penetapan tersangka.
sidang akan digelar dengan mengedepankan protokol peradilan
sampai saat itu
pengadilan akan diadakan
Sidang akan digelar dengan mengedepankan
Protokol kesehatan.
Sehingga pengunjung yang hadir dalam persidangan akan dibatasi.
Selain itu, kepolisian juga akan dilibatkan.
Untuk mengamankan pendukung Rizieq.
Yang kemungkinan akan datang saat persidangan berlangsung. Tim Liputan CNN Indonesia.